Ya, setelah sebelumnya diterapkan sistem tilang elektronik bagi kendaraan roda 4, kali ini memang mulai Februari 2020.
Ditlantas Polda Metro Jaya juga menerapkan sistem Electronic Traffic Law Enforcement atau ETLE untuk sepeda motor atau sistem tilang elektronik ya bagi sepeda motor ini.
Nah, kira-kira apa saja sih jenis pelanggaran dan bagaimana nih prosedurnya jika Anda ternyata kena tilang?
Ini kita akan membahasnya bersama tilang elektronik motor.
Nah, ini dia secara umum gambarannya. Jadi Ditlantas Polda Metro Jaya memang sudah menerapkan sistem Electronic Traffic Law Enforcement atau ETLE untuk sepeda motor atau tilang elektronik.
Sebelumnya masa sosialisasi ini sudah berlangsung, tadi disampaikan sudah 1 bulan dan sudah resmi dilakukan pada 1 Februari 2022.
Dan hari ini mulai 3 Februari 2020 penindakan juga sudah mulai diterapkan dan hasilnya ternyata.
Berdasarkan evaluasi dari 2 hari ini, selama 2 hari ada 341 pemotor yang melanggar.
Di tanggal 1, ini berdasarkan datanya, ternyata ada 174 yang melanggar.
Sementara di hari kedua atau di tanggal 2 Februari kemarin ini ada sebanyak 174, maksud saya di tanggal 2.
Sementara di tanggal satunya ini adalah 167 pelanggar.
Selama 2 hari ini adalah 341 pelanggaran yang sudah tercapture oleh kamera ETLE.
Nah, berdasarkan data dari Ditlantas Polda Metro Jaya,
Ternyata pelanggaran sepeda motor yang paling banyak terjadi selama 2 hari ini adalah pelanggaran di jalur busway di halte Duren 3 Koridor 6 Transjakarta.
Yakni sebanyak 124 pelanggaran.
Di mana 118 di antaranya ternyata adalah sepeda motor ini nakal begitu melintas di jalur busway dan 6 pengendara motor lainnya tidak menggunakan helm.
Nah, itu dia.
Sementara itu memang penerapan ETLE atau tilang elektronik bagi motor ini berlaku di 45 titik pemantauan tilang elektronik di seluruh wilayah DKI Jakarta.
Terutamanya ini 45 titik ada di ruas Jalan Jenderal Sudirman.
Di Jenderal Sudirman dan juga Thamrin dan juga di sejumlah ini ya.

Koridor bus Transjakarta mulai dari koridor 6, kemudian ada juga Ragunan Monas.
Di depan kantor imigrasi dan juga di Jalan Warung Buncit, Jakarta Selatan.
Dan dalam waktu dekat,
Rencananya Polda Metro Jaya juga berencana untuk memperluas pemasangan kamera ke sejumlah ruas lainnya, seperti di antaranya ada kawasan Kota Tua.
Kemudian Halim dan juga Cempaka Putih.
Nah, selama tahun 2019 kemarin memang sudah dilihat bahwa hasilnya ada 12 kamera pengawas yang aktif.
Di mana di tahun 2020 nanti dari total kameranya ini akan ditambah 45 lagi.
Artinya akan ada
Tujuh kamera pengawas atau kamera pemantau yang akan dilengkapi dengan fitur yang mampu.
Untuk mendeteksi pelanggaran yang ada. Namun memang kualitas atau spesifikasi dari kamera.
Pemantaunya ini akhirnya membuat bahwa pelanggaran-pelanggaran yang bisa terekam.
Itu hanya bisa berlaku untuk yang berplat B saja. Alasannya karena memang plat B ini berada
Di bawah otoritas hukum Ditlantas Polda Metro Jaya. Selanjutnya kita akan lihat, nah kira-kira.
Pelanggaran seperti apa yang bisa membuat saya kena tilang elektronik ini? Ini dia ada 5 jenis.
Pelanggaran sepeda motor yang jika Anda lakukan maka siap-siap Anda kena tilang ya oleh Pak Polisi.
Yang pertama adalah tidak menggunakan helm. Ini jangan sampai dilakukan. Kemudian yang selanjutnya.
Dalam melanggar stop line atau batas berhenti di lampu lalu lintas. Jadi kalau yang kadang-kadang.
Udah lampunya ternyata lampu merah tapi masih berada di batas dari stop line-nya, harap dibiasakan.
Untuk bisa mundur lagi ya.
Juga bagi Anda yang melanggar marka, menerobos traffic light, dan juga ini dia pelanggaran.
Terbanyak ya melintas di jalur busway. Jangan sampai Anda seperti video-video yang viral.
Beberapa waktu lalu sampai gotong-gotong motornya hanya untuk menghindari polisi. Nah, sekarang.
Walaupun gak ada polisinya, tapi ada kamera pemantau, jadi harus terlalu waspada dan tidak.
Boleh melanggar. Selanjutnya kita akan lihat bagaimana kemudian mekanisme dari penerapan.
Sistem tilang elektronik ini? Yang pertama ini dia. Jadi akan ada.
Atau sudah ada kamera ETLE yang merekam segala jenis pelanggaran. Ini terpasangnya di
Sejumlah titik tadi saya sudah sampaikan ada di Jalan Sudirman Thamrin dan juga sejumlah jalur bus.
Transjakarta yang akan merekam pengendara sepeda motor yang melanggar. Setelah itu, kemudian nanti.
Jika Anda terekam melanggar ini, misalnya tidak pakai helm.

desde dibelpee colom pim threat dituliskan untuk dem relative mekanisme pasar pemerintah answers
Kepolisian untuk kemudian nanti diverifikasi ya.
Selanjutnya petugas atau polisi ini akan memverifikasi data.
Di mana selama masa verifikasi ini akan ada waktu 3 hari.
Polisi akan memverifikasi dan juga memastikan validitas dari pelanggaran Anda.
Lalu tidak langsung dikeluarkan surat tilangnya, tapi polisi ini akan memberikan.
Surat konfirmasi dan bukti pelanggaran yang akan dikirim kepada pengendara.
Atau ke pemilik sepeda motor sesuai dengan data yang tercantum ya.
Setelah itu kita sebagai pemilik kendaraan ini memiliki hak. Ditanya dulu kok sama polisi.
Untuk kemudian mengonfirmasi apakah benar pelanggaran tersebut dilakukan oleh Anda.
Takutnya memang sepeda motornya lagi dipinjam ya, jadi orang lain yang melakukan misalnya.
Atau mungkin sepeda motornya sudah dijual tapi belum berganti nama begitu.
Nah, ini dia di sini nih, polisi akan memberikan waktu kepada Anda bagi pemilik kendaraan.
Untuk bisa mengonfirmasi pelanggaran.
Yang dilakukan. Nah, waktu konfirmasinya ini Anda punya waktu 5 hari.
Dan kemudian konfirmasi ini bisa Anda lakukan melalui website resmi.
Di sini www.etle-pmg.info atau bisa juga Anda lakukan langsung.
Langsung datang ke kantor Subdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya sebagai posko dari ETLE.
Nah, selanjutnya setelah dikonfirmasi, nantinya polisi ini akan memberikan surat tilang.
Anda atau mengirimkan surat tilang Anda ke pemilik kendaraan dan juga pemilik kendaraan ini.
Nantinya akan memberi atau menerima begitu kode pembayaran virtual yang harus dibayarkan melalui Bank BRI.
Nah, selanjutnya Mbak ini nih yang harus ditepati atau harus dilakukan sebagai warga negara yang baik.
Pembayaran tilang ini harus dilakukan dalam waktu 7 hari.
Kalau bandel, kalau tidak mau membayar, harap siap dengan konsekuensi yang ada nantinya.
Karena akan ada pemblokiran sementara dari ST.
Nah, itu dia ya. Harap diingat ini mekanismenya. Kita sama-sama berharap agar Anda tidak termasuk dalam pihak atau orang-orang yang harus menjalani mekanisme ini.
Jadi mulai sekarang kalau memang melanggar lalu lintas tapi tidak ada polisinya yang menindaklanjut di sana.
Nah, hati-hati ya, itu bukan berarti Anda tidak mendapatkan konsekuensi karena sekarang semuanya sudah terekam melalui kamera ETLE.